Big match Liga Primer Inggris akhir pekan ini akan berlangsung di Anfield ketika Liverpool menjamu Tottenham Hotspur.
Kedua tim dalam kepercayaan diri tinggi menyusul hasil positif di pertandingan terakhir mereka.
Menghadapi Spurs, Jurgen Klopp dilaporkan tidak akan mengambil resiko dengan memainkan Adam Lallana yang belum terbebas sepenuhnya dari cedera paha.
Namun Virgil van Dijk dipastikan siap tampil lagi setelah diistirahatkan melawan Huddersfield pada laga tengah pekan kemarin.
Untuk mendulang gol, The Reds mengandalkan kecepatan trio lini serangnya, Sadio Mane, Roberto Firmino, dan Mohamed Salah.
Di kubu Tottenham Hotspur, rekrutan anyar Lucas Moura dilaporkan harus menunda debutnya.
Moura belum berlatih lagi dalam beberapa hari terakhir karena sibuk dengan proses transfernya dari PSG.
Jelang lawatan ke Anfield,
Mauricio Pochettino mendapat kabar baik, yaitu pulihnya tiga pemain dari cedera.
Mereka adalah Serge Aurier, Harry Winks, dan Toby Alderweireld.

Pertemuan Liverpool dan Tottenham di Anfield dapat dipastikan menjadi laga yang sengit.
Pasalnya kedua tim hanya terpaut 2 poin saja di klasemen.
Dan untuk membahas mengenai laga ini sudah hadir kembali di studio CNN Indonesia.
Pandit sepak bola Justinus Laksana. Selamat datang, Coach.
Setelah sekian lama ya, kita nggak ketemu di sini ya.
Tapi kalau Anda melihat sepenting apa sih laga ini bagi kedua tim?
Saya rasa sangat penting ya, tidak hanya dari sisi tiga poin.
Agar mereka tidak tertinggal dengan MU dan MCT.
Tapi juga ini masalah moral.
Apakah secara strategi bisa mereka bisa meraih angka.
Karena kita tahu bahwa Liverpool menang lawan ranking 1.
Tapi kalah lawan ranking 19 dan 20.
Nah, ini saya rasa ini juga pukulan untuk dari sisi percaya diri.
Dan ini harus dipulihkan oleh Jurgen Klopp.
Baik, mungkin juga ingin balas dendam pada Oktober lalu sempat kalah 4-1 ya.
Tapi kita melihat juga bagaimana key players yang dimiliki oleh kedua tim.
Saat ini kita tahu kedua-duanya sangat subur.
Yaitu ada Mohamed Salah dan Harry Kane di sana.
Seperti apa Anda melihat peran kedua pemain pada laga ini?
Ya, kalau kita melihat dari sisi
Statistik tidak jauh berbeda ya, beda berarti.
Tapi peran mereka sangat berbeda.
Kalau saya melihat Harry Kane ini lebih seorang finisher.
Dia butuh passing dari pemain seperti Dele Alli dan Eriksen.
Sementara dengan tidak hadirnya Coutinho.
Salah saya melihat lebih bermain independen.
Jadi dia tidak terlalu butuh passing dari rekannya dari lini tengah.
Tapi dia bisa melakukan skill individunya dan melakukan finishing.
Jadi kalau saya melihat, saya bilang salah.
Lebih komplit daripada seorang Harry Kane.
Karena Harry Kane benar-benar is a team player.
Dan butuh benar benar supply dari lini tengah maupun dari sayap.
Baik, berarti di laga ini kita melihat bahwa Kane sebenarnya akan membutuhkan support dari rekan-rekannya ya.
Dan selanjutnya kita beralih juga ke formasi yang dimiliki oleh kedua tim.
Baik, kita langsung saja berbicara mengenai bahwa formasi yang dimiliki oleh Liverpool.
Sepertinya akan menurunkan 4-3-3 seperti itu, Coach.
Anda melihat apakah 4-3-3 ini formasi yang cukup efektif?
Dan bagaimana sebenarnya peran ada Firmino?
Dan Salah dan juga Sane di sana.
Saya tidak begitu melihat bahwa 4-3-3 atau 4-2-3-1, tapi tidak lihat di atas kertas.
Tapi saya melihat justru posisi antara pemain tengah dan pemain depan.
Pada saat Coutinho tidak hadir, waktu itu cedera, mereka juga bisa menang.
Meraih banyak poin.
Karena mereka menarik ruang antara pemain tengah dan pemain depan.
Kita tahu bahwa tiga pemain ini bukan pemain yang kreatif.
The problem dengan Liverpool adalah pemain tengah ini nyaris tidak.
Pernah cetak gol.
Semua terlalu tergantung oleh tiga pemain depan.
tiga pemain depan
Ya sebenarnya tidak begitu masalah karena pada saat mereka melawan tim enam besar ke atas.
Klopp bisa bilang 12 kali tidak pernah kalah lawan tim Big Six.
Karena mereka selalu menyerang dan there is space di belakang untuk tiga pemain ini.
Dengan positioningnya, dengan speednya, dengan skillnya.
Nah, di situlah keunggulan Liverpool karena mereka tidak memiliki pemain tengah yang kreatif.
pemain tengah tidak kreatif
Tengah tidak kreatif tapi di depannya.
Di depannya luar biasa.
Kemudian kita melihat juga di lini belakang.
Kita tahu bahwa mungkin bisa dikatakan Liverpool terkadang juga labil begitu lini belakang.
Anda melihat setelah adanya Van Dijk di sini seperti apa?
Apakah cukup stabil lini pertahanan Liverpool pada laga ini?
Kalau kita bicara lini belakang itu termasuk ini ya.
Jadi kalau kita memiliki banyak pemain hebat akan tapi kipernya tidak konsisten, itu berat juga.
Saya rasa tidak fair.
Mengatakan bahwa Van Dijk adalah apa namanya memiliki tanggung jawab di lini belakang.
Karena dia hanya satu pemain dari lima pemain yang bertanggung jawab.
Dan so far baru beberapa match dia bermain not bad, cukup bagus.
Memang butuh kinerja antara Van Dijk dan Matip.
The problem dengan Matip ini atau Mignolet, mereka sering kali melakukan blunder.
Gomez dan Robertson, saya bilang untuk pemain muda performanya oke lah, not bad.
Tapi ya kembali lagi.
Pada saat mereka melawan tim-tim besar, yang dibutuhkan adalah jam terbang, mental, tidak hanya skill ataupun strategi.
Baik, berarti perkaranya juga di kiper ya.
Tidak hanya Mignolet tapi juga Karius.
Penampilan sangat tidak konsisten. Ini.
Ini menghilangkan Liverpool banyak sekali poin.
Dan kalau kita melihat juga mungkin saya mau beralih ke lini tengah.
Mungkin tadi kita sudah menyentuh sedikit bahwa tidak ada gelandang yang kreatif di sana.
Tetapi seperti apa opsinya?
Kita tahu juga bahwa dari tim tamu.
Juga punya kecepatan seperti itu.
Di mana sebenarnya mungkin untuk memutuskan alur bola?
Apakah memang nanti seperti apa peran Henderson dan juga Emre Can dan juga Wijnaldum? Seperti
Seperti apa Anda melihat ketika mungkin harus bertahan dan juga harus menyerang?
Kita harus lihat cara bermain Spurs.
So, sangat kuat dari sisi ball possession.
Kalau seandainya mereka juga ingin bermain dengan high press.
Karena posisi mereka sangat bagus.
Jarak antar pemain tidak terlalu jauh.
Jadi ini akan menjadi pertimbangan untuk Klopp.
Nah, kedua, yang penting seperti saya tadi bahas.
Tiga pemain ini bukan pemain, bukan killer.
Bukan pemain yang memberi passing.
Jadi kalau saya menjadi Klopp, saya akan menjaga jarak antar pemain depan dan pemain tengah.
Jadi agar pemain belakang, pemain depan dari Liverpool hanya di cover oleh satu lini.
Karena kalau pemainnya lebih ke depan, ada dua lini yang menjaga yang lebih rapat.
Nah, jika ini terjadi.
Skill individu yang menentukan antara Mane, Firmino, dan Salah.
Melawan satu melawan satu.
Jadi pemain depan melawan pemain belakang.
Pemain tengah tidak libatkan.
Caranya bagaimana adalah tiga pemain ini menarik pemain tengah Spurs untuk lebih ke dalam lagi.
Dan itu akan lebih efektif daripada mereka melakukan high press, melakukan ball possession, lebih menekan.
Nah, ini kalau menurut saya tidak segampang daripada mereka mengandalkan hanya pemain depan.
Jarak harus diperhatikan ya.
Jarak harus diperhatikan.
Baik, kita beralih ke tim tamu seperti itu.
Ya, kalau kita perhatikan bahwa Spurs di sini.
Ada Kane, ada Eriksen, Ali, dan Heung-min.
Biasanya kalau kita perhatikan bahwa ketika Kane sudah masuk ke kotak penalti.
Jarang sekali tidak terkonversi menjadi gol.
Dan apa sebenarnya pilihannya?
Mungkin Kane di sini juga cukup mampu.
Sehingga juga dia bisa mengacak-ngacak pertahanan Liverpool ya.
Mungkin apes-apesnya Matip mungkin lagi nggak konsen.
Seperti apa, Coach?
1-2 bulan terakhir Son lebih bermain sebagai starting line up.
Dan semenjak itu mereka bermain luar biasa.
Karena beban sudah tidak berada di pundak Eriksen.
Dan Ali yang tidak mencetak gol beberapa period, tapi at least dia bisa memberikan passing untuk Harry Kane.
Jadi kontribusi ini luar biasa.
Salah satu plus poinnya.
Dari Spurs dibanding Liverpool adalah empat pemain ini memiliki kinerja sama yang luar biasa.
Salah satu dari empat pemain ini bisa mencetak gol, bisa memberikan assist.
Dan Kane tidak harus Kane yang menjadi finisher.
Dia juga bisa membuka ruang sehingga Son masuk atau Eriksen masuk.
Jadi empat pemain depan ini luar biasa komplitnya ditambah.
Dembele sebagai pemain box.

Kunci belakang Eric Dier.
Jadi bisa dibilang ini cukup komplit.
Cuman the problem dengan Spurs kenapa mereka berada di ranking 4 bukan berada di ranking 1.
Mereka kadang bermain terlalu stylish.
Pada saat tertinggal tetap ingin bermain stylish.
Tidak ada sosok fighter atau leader yang bisa mengangkat tim ini.
Di saat mereka agak bermain tidak terlalu bagus.
Baik, berarti problem mental juga ya.
Mental dari Tottenham.
Tapi kalau kita perhatikan uniknya di sini ada dua.
Tadi kita sudah menyentuh Dembele dan Dier gini ya.
Ini sebenarnya posisi mereka nanti akan seperti apa ketika mungkin bertahan dari gempuran?
Tadi kita tahu bahwa tiga trio yang dimiliki Liverpool juga memiliki kecepatan yang cukup luar biasa seperti itu.
Oke, kalau saya bisa mengkritik.
Saya lebih melihat Eric Dier lebih berada di depan Sanchez dan Vertonghen.
David Trippier agak ke depan.
Dembele lebih mendukung Dele Alli. Dele Alli.
Dia sebagai, kalau saya melihat sebagai box to box.
Eriksen akan masuk ke dalam, begitupun juga Son Heung-min.
Nah, pemain ini memiliki mobilitas yang sangat tinggi, luar biasa.
Hanya kiri kanan hanya di atas kertas.
Mereka sangat sekali berpindahan posisi dan ini sangat menyulitkan untuk lawan, untuk dijaga.
Untuk di defense oleh lawan.
Dan lawan siapa pun mereka selalu memiliki peluang.
Nah, ini harus diwaspadai.
Termasuk Liverpool juga akan sulit melihat cairnya lini depan Tottenham ya.
Justru kalau menurut saya Liverpool jangan sampai berusaha untuk menguasai lini tengah.
Karena pada saat ini saya merasa Spurs lebih kuat dari sisi ball possession daripada Liverpool.
Maka dari itu mereka lebih baik menarik pemain tengahnya lebih ke dalam.
Sehingga empat pemain ini lebih menyerang.
Terjadilah ruang di depan yang hanya dijaga oleh 3-4 pemain belakang.
Nah, di situlah keluarkan skill individunya oleh pemain depan Liverpool.
Dan itu menurut saya lebih efektif daripada kalau mereka juga berusaha untuk menguasai lini tengah.
Baik, berarti itu tipsnya.
Tapi kalau kita perhatikan akan seperti apa sebenarnya pola pertahanan yang dimiliki oleh Tottenham Hotspur ketika mungkin tadi sudah tercipta jarak seperti itu.
Para pemain depan sudah tertinggal mungkin karena terlalu asik menyerang.
Akan seperti apa nanti opsi yang dimiliki Tottenham Hotspur?
Kalau saya bilang dengan sepak bola modern itu tidak terlalu berbeda antara tim A atau tim B. Krusial.
Yang jelas tergantung posisi antara Trippier atau Davies.
Tergantung posisi bola berada di mana.
Mereka kedua pemain ini memiliki kemampuan untuk membantu serangan.
Tapi defense secara man to man pun mereka cukup bagus.
Dengan bola-bola atas. Ditambah satu lagi gembok di belakang.
Dia yang bisa menuju ke belakang.
Jadi kalau seandainya Liverpool total menyerang, mereka memiliki praktis 5 pemain di lini belakang untuk menahan.
Baik, ada 5 berarti ya.
Praktis ada 5 pemain belakang, ada Gembok di sana, ada Davies dan Trippier.
Tapi kalau kita berbicara mengenai strategi yang akan dipertontonkan pasti oleh kedua tim.
Terakhir pertanyaan saya ialah prediksi skornya siapa yang jauh lebih unggul?
Kalau saya bilang Liverpool bisa dibilang sangat unggul pada saat mereka melawan tim enam besar ya.
saya prediksi satu satu

walaupun dikandang liverpool menurut saya
walaupun dikandang anfield

bagaimana menurut anda ini bisa dikandang seperti apa

mungkin akan menjadi satu satu

tidak ada yang bisa kita katakan